Masalah ibu kota memang tidak hanya banjir, tapi juga kemacetan.
Nah, ini pengaturan nomor ganjil genap terbukti dapat mengurangi kemacetan dibanding program 3 in 1.
Program ini pun akan resmi diberlakukan di Jakarta mulai 30 Agustus 2016.
Pengendara mobil di ibu kota sebaiknya mulai memperhatikan tanggal pada 30 Agustus nanti.
Sebab pada akhir Agustus, pelanggar aturan program ganjil genap akan ditilang.
Program ini resmi diberlakukan setelah hasil uji menunjukkan bahwa aturan ganjil genap dapat mengurangi kemacetan di jalan protokol di DKI.
Meski begitu, aturan ini nantinya akan dihapus dan diganti dengan sistem electronic road pricing.
Ganjil genap sejauh ini ya memang lebih baik daripada 3 in 1.
Tapi tetap ERP jalan ya nggak ada lagi ganjil genap.
Pembatasan kendaraan dengan plat ganjil genap memang sudah.
Berlangsung selama sebulan belakangan ini.
Menjelang penerapan resmi di akhir Agustus nanti, banyak yang mengapresiasi meski banyak juga yang meragukan.
Kebijakan ini digadang-gadang sangat efektif untuk mengurai kemacetan yang sudah lama tidak lepas dari ibu kota.
Setelah berakhirnya masa uji coba ganjil genap pada 30 Agustus nanti,
Kebijakan plat ganjil genap mulai diterapkan dan sanksi tilang maupun sanksi pidana akan diberlakukan bagi siapa saja yang melanggar.
Kemacetan masih belum terpecahkan, kebijakan plat ganjil genap diharapkan menjadi angin segar.
Bagi pemerintah untuk mengoptimalisasikan pembangunan infrastruktur dan meningkatkan kesadaran masyarakat dalam berlalu lintas.
Sehingga fenomena kemacetan parah dapat terhindar dari rutinitas warga ibu kota.
Sudah cukup mengenal ya, apa namanya, sejak bulan kemarin.
Jadi sudah sebenarnya udah cukup inilah mengetahui mengenai sistemnya.
Yang saya tahu sih pokoknya kalau.
Di Sudirman sekarang kalau tanggal ganjil berarti yang boleh lewat hanya mobil ganjil.
Kalau tanggal genap yang lewat itu plat mobil genap aja.
Setahu saya sudah berlangsung kalau tidak salah sejak akhir Juli atau awal Agustus gitu ya.
Taunya ini kebijakan dari Ahok.
Kalau yang namanya Jakarta macet sih saya rasa masih tetap macet, tetapi tidak seefektif yang saya perkirakan awalnya begitu.
Malah makin macet kayaknya ya dibanding dulu dengan 3 in 1 gitu.
Karena dengan ganjil genap ini saya terpaksa di tanggal tertentu saya harus menggunakan KRL dan Transjakarta.
Jadi menurut saya cukup, at least buat saya sendiri gitu, sudah cukup memaksa orang lain untuk beralih ke transportasi umum.
Kalau saya lihat itu ada satu keluarga atau.